Menolak razia masker, seorang pengendara sepeda motor terus melayangkan protes.
Kepada petugas Satpol PP di Jalan Cokro Aminoto, Kecamatan Ciledug, Kota Tangerang, Banten, Selasa siang.
Adu mulut terjadi karena warga merasa tidak bersalah.
Ia menyebut sudah memakai masker saat berkendara dan hanya menurunkan masker saat merokok.
Saat menjalani sidang di tempat, pria ini tetap berkeras mengaku tidak bersalah.
Di depan hakim, ia justru menyatakan memilih di penjara ketimbang membayar denda.
Vonis 2 hari penjara dari hakim akhirnya batal setelah jaksa membayarkan denda Rp100.000.
Kalau saya didenda, saya nggak punya apa-apa.
Kalau emang prosedurnya harus di penjara, ya udah di penjara gitu kan.
Tapi saya perlu konfirmasi ke anak istri saya dan keluarga saya gitu.